Mendapat surat izin mengemudi atau SIM gratis dan proses penangkapan Restu hanyalah bagian dari rencana kejutan yang digagas polisi.
Restu mendapat SIM gratis sebagai hadiah ulang tahunnya yang bertepatan dengan Hari Bhayangkara.
Aduh, benar-benar saya takut gitu, takut ada apa-apa anak saya.
Terus gimana perasaannya Pak, anaknya dapat SIM gratis?
Terima kasih pada Bapak Polri juga pada pengasih.
Disiapkan 100 SIM.
Baru dan 100 SIM perpanjangan.
Dan saat itu apabila ada yang pada saat 1 Juli tepat 17 tahun, nah itu merupakan kado istimewa Sweet Seventeen lah.